Emang dia petasan apa Ustadz?
Apa yang bisa saya bantu untuk Pak De?
Siapin segala perlengkapannya.
Angin lu.
Cepet merah, Ustaz.
Kalau ini bukan buat ngerok.
Siapa di dalam?
Eh.
Silakan, silakan Pak De. Iya.
Ya Pak De.
Iya, Pak Ustadz.
Maaf, Pak De.
Ini Pak De.
Ya, Pak De.
Maaf ini Pak De.
Kerannya nggak ada.
Ini Pak De, saya takut.
iya pak ustadz
Apa ya, maaf.
Cepetan, Pak Ustadz.
Saya lupa kasih tahu.
Pakai pasir mau nggak pakai pasir?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita akan sering melakukan yang namanya.
Karena olahraga itu membuat tubuh kita menjadi sehat.
Karena di dalam tubuh yang sehat.
Terdapat jiwa yang ku.
Sekarang kita akan mengadakan lomba lari maraton.
Ya, siapa yang tahu lari maraton?
Hah? Ada yang tahu?
Lari maraton itu sekitar 1 kilometer.
Startnya mulai dari pondok pesantren ini.
Kalian semua akan lari.
Sampai akhirnya finishnya kembali di pesantren.
Dan siapa yang menang akan mendapatkan hadiah dari Ustadz.
Oke, kalian siap semuanya?
Sebelum kalian semua mulai lomba lari.
Kita pemanasan dulu ya.
kita peregangan otot dulu oke
sekarang semuanya mulai lari ya
Sekarang semuanya ikutin Ustadz.
Semuanya tangan di atas, kakinya dilebarin semuanya.
Tarik ke atas.
Ikutin Ustadz sekarang.
Ya.
Tahu, boleh bersusu. Sobri.
Pemanasan sih pemanasan, tapi jangan terlalu berlebihan juga.
Sekarang kamu ganti celana ya.
Lukman, kamu tutupin belakangnya.
Ayo sekarang kita mulai lagi ya pemanasannya ya.
Sekarang kakinya semuanya begini.
Masa nyebelin banget tuh Haikal.
Udah ketawanya kenceng banget lagi.
Tadi kita tuh hampir aja nangkap si Asep.
Biar si Haikal sama si Dodot.
Aku punya ide.
Buat ngerjain si Haikal.
Tadinya ini mau aku pakai.
Tapi setelah aku pikir-pikir ya udah.
Buat kerjain Haikal aja.
Ngerjain Haikal pakai gini.
nih gini caranya
Au.
Nih, gini caranya.
Iya.
nih gini caranya
Ada amat.
Oke.
Kak.
Pasti si Haikal kena jebakan kita.
Kita ngumpet aja yuk.
Daripada kita ketahuan.
Daripada orang pada bangun.
Apaan sih ini, Kal?
Ini bunyi apaan sih?
Ya Allah.
Nggak tahu siapa yang masang ya, Bang.
Gak usah banyak alasan.
Nggak usah acting.
Wis.
Nggak tahu, nggak tahu.
Ustadz nggak kena.
Gak pengaruh sama acting kamu.
Mau bikin kacau.
Mau bikin berisik.
Satu pondok pesantren Kunanta.
Pasti kamu kan tukang bikin masalah.
Ini nggak tahu.
Masa iya sih aku bikin rusuh?
Gak usah banyak ngomong.
gak usah banyak ngomong
sekarang kamu masuk kamar
Masuk kamar.
Mending kita ke.
Ke lapangan lagi yuk.
Masih tenteng.
Ganti celana saja lama kali pun.
Nyampe.
Sebentar lagi Sobri juga akan muncul kok.
Tenang, tenang, tenang.
Nanti juga datang insya Allah sebentar lagi.
Tenang, tenang.
Kalau ada teman memberi salam.
Jangan lupa dijawab ya.
Ayo, sudah rapi semuanya?
Sudah komplit semuanya sudah?
Baik, sebelum kita mulai berolahraga.
Alangkah baiknya kita meminta kepada Allah.
Untuk berdoa agar kita selamat.
Dan kembali dengan sehat.
Karena Allah Subhanahu wa taala senang dengan.
Orang hambanya yang kuat.
Pasti aku juara satu.
Dan akan dapetin hadiahnya.
Kita lihat dulu.
Silahkan Ustadz Ridwan.
Bersiap-siap di tempatnya ya.
Ingat aba-aba Ustadz ya.
Baik, sekarang semuanya bersedia.
Itu mah lapar.
Kali orang megang-megangin perut.
Kalau lapar mah ini aja nih makan.
Ade sih jarang olahraga.
Kayak anak-anak santri no olahraga.
Pak De kenapa, Pak De?
Ini Pak Ustadz, badan gak enak banget, meriang, panas dingin, udah gitu.
sebentar pak d sebentar pak d
Kira-kira berapa lama lagi, Ustaz? Ya, 10.
9, 8, 7.
Mati. Ada Pak De.
Pakde masuk angin ini.
Oh, lagi sih udah tua-tua makannya angin.
Enakan masuk angin gak bayar, masuk bioskop bayar.
Eh, sebentar Pak De. Pak De.
Ada pantun mengatakan.
Eh, ada kuda lagi dikubur.
Masih beruntung Pakde masuk angin.
Coba kalau masuk sumur.
Udah gelap.
Jangankan kejebur sumur.
Ini penyakit nggak dirawat bisa mati.
Sabar Pak De, sabar.
Banyak-banyak istighfar ya.
Saya doain Pak De biar cepet-cepet.
Cakep itu.
Emang dia petasan apa Ustadz?
Apa yang bisa saya bantu untuk Pak De?
Siapin segala perlengkapan.
Masuk angin lu.
Cepet merah.
Kalau ini bukan buat ngerok.